Dan untuk mengetahui informasi terkini terkait bentrokan antar supporter dalam laga semifinal Piala Gubernur Jawa Timur 2020 melalui sambungan Skype.
Sudah ada jurnalis Transmedia Yosibio Novianto. Selamat sore, Yosi.
Yosi, bisa diceritakan apa sebetulnya yang menjadi pemicu kerusuhan antara pendukung Arema FC dan juga Persebaya?
Ya, baik. Ya, sesuai dengan informasi yang kita terima di lapangan.
Bahwa tadi bentrokan terjadi di areal yang lumayan jauh dari stadion, sekitar 1,5 kilo.
Bentrokan itu awalnya dipicu oleh pertemuan antara kedua kubu.
Hingga langsung terjadi aksi saling lempar.
Aksi saling lempar kemudian berlanjut.
Sehingga terjadi pembakaran dan kemudian merusak sejumlah kendaraan dan dilaporkan satu mobil.
Cuman sejauh ini polisi belum memberikan keterangan pasti tentang penyebab pasti dari peristiwa bentrokan tadi.
Karena hingga saat ini kondisinya masih cukup memanas meskipun pertandingan di dalam stadion baru saja usai.
Ya, Yosi, apa yang dilakukan oleh
Aparat setempat untuk bisa membuat kondisi keamanan ini menjadi lebih kondusif.
Karena tadi Anda mengatakan baru saja bahwa situasinya masih memanas.
Langkah-langkah apa saja yang bisa Anda lihat dari sana yang dilakukan oleh aparat kepolisian?
Aparat kepolisian dibantu dengan TNI Angkatan Darat seperti terlihat di belakang saya ini.
Mereka membentuk barikade untuk menghalau pergerakan massa yang akan menuju ke stadion.
Jadi lokasi ini berjarak sekitar 300 meter dari stadion.
Jadi aparat kepolisian bersiaga penuh di sini untuk menghalau supporter yang datang dari arah.
Di belakang saya ini pertigaan, jadi dari arah dua sisi.
Ya Yosi, dari kericuhan tadi apakah ada korban luka?
Memang belum ada keterangan pasti dari aparat yang berwenang.
Tapi dari kejadian ini tadi ada beberapa ambulan yang sudah berlalu lalang.
Ada satu yang sudah jelas korban luka yang dibawa oleh ambulan.
Sementara jumlah pastinya memang belum diketahui.
Dan satu lagi tadi ada satu supporter yang sempat diamankan oleh aparat kepolisian Polres Blitar Kota.
Karena kedapatan membawa senjata tajam.
Ya Yosi, apakah ini sebetulnya biasa terjadi pada saat pertandingan antara klub-klub bola di sana?
Antara Persebaya dan juga Arema FC, atau ini baru pertama kali terjadi sih sebetulnya?
Kalau peristiwa ini karena Kota Blitar ini menjadi tempat berlangsungnya pertandingan tersebut.
Memang baru kali pertama ini.
Karena sebenarnya kan pertandingan ini tidak dilakukan di Stadion Supriyadi.
Namun karena keputusan dari Asprov PSSI Jawa Timur bahwa pertandingan dilakukan di Stadion Supriyadi Kota Blitar.
Dan sebenarnya aparat sudah melakukan penjagaan.
Namun karena jumlah massa.
Yang merangsek dan menyemut dari berbagai penjuru.
Hingga mempertemukan mereka di suatu titik yang terjadi di Jalan Berantas tadi.
Hingga terjadi bentrokan.
Seperti itu, Rifana.
Ya, selain ada korban luka, Yosi, apakah Anda melihat juga bahwa ada kendaraan-kendaraan yang ikut dirusak?
Karena kalau kita lihat itu di gambar yang kami terima.
Ada banyak sekali yang terbakar.
Apakah itu termasuk dari kendaraan kendaraan yang juga ikut terbakar dan juga rusak?
Ya, ya, benar.
Kendaraan yang terbakar tadi terjadi di sekitar
Pasar Dimoro di Kelurahan Kauman, Kota Blitar.
Dan kendaraan itu dipastikan memang dari sejumlah sepeda motor.
Cuman jumlah memang belum ada keterangan resmi dari Kepolisian Resort Blitar Kota.
Kemudian yang jelas ada satu kendaraan mobil yang pecah di bagian kaca belakangnya. Begitu.